Olahraga milik semua kalangan.
Semangat inilah yang diusung PB Persani.
Induk olahraga senam nasional ini.
Bekerja sama dengan komunitas inklusi 162.
Kepada anak yang berkebutuhan khusus.
Yang berasal dari Bogor dihadirkan ke Jakarta.
Mereka diberikan pelatihan gimnastik khusus.
Dari pelatih dan instruktur PB Persani.
Dan Kesejahteraan Anak Berkebutuhan Khusus.
Untuk membuka akses seluas-luasnya.
Bagi mereka di bidang olahraga.
Program inklusif PB Persani ini.
Ke depan, sosialisasi dan juga workshop.
Akan dilakukan untuk memperluas jangkauan.
Dan merangkul anak berkebutuhan khusus.